Alt-J merupakan grup band indie rock asal Leeds, Inggris yang berisi tiga orang personel.
Sebut saja Joe Newman, Gus Hamilton, dan Tom Green.
Popularitas Alt J memang belum setenar band asal Inggris lainnya, seperti Radiohead ataupun One Direction.
Namun siapa sangka, band yang memulai debut dengan album berjudul An Awesome Wave pada tahun 2012 telah meraih banyak penghargaan di Inggris.
Salah satunya British Mercury Prize pada tahun 2012.
Selain itu, lagu Left Hand Free juga menjadi salah satu soundtrack dalam film Captain America: Civil War.
Menjadi seorang fans Alj karena instrumen musiknya adalah hal yang mudah.
Namun untuk mengerti makna dari lagu-lagu seperti Breeze Blocks, Matilda,
Dan Something Good adalah hal yang cukup sulit karena lirik mereka menggunakan pilihan kata unik dan penuh makna.
We write songs about, we like telling stories in our songs. You know.
kita suka dan kita suka lagu lagu kita menjadi lagu lagu kita adalah tentang hal yang sama seperti lagu lagu yang terbanyak
And sadness and happiness and things like that. But I think we
We phrase it by telling interesting stories with interesting characters and hopefully.

Our songs and maybe, care
A bit more than maybe they would about someone just saying, "I love so and

Saat ini Alj sudah menghasilkan tiga album selama karirnya.
Relaxer yang dirilis pada bulan Juni 2017 lalu.
Merupakan hasil album karya perjalanan tur mereka yang padat.
Sejak kesuksesan dua album sebelumnya.
No, I think we always take each album as it comes. We
We make an album and we go on tour for a long time.
During that time, ideas happen, and then we get to
Together when the tour is finished, and we work on those ideas.
We have new ideas and
Kedatangan Alja yang pertama kali ke Indonesia membuat John Newman terkesima.
Bukan tidak mungkin baginya untuk membuat lagu dari keindahan alam Bali dan budayanya.